Nah, ini untuk Anda yang tidak mudik apalagi berada di negeri orang begitu.
Berada di perantauan membuat sejumlah warga negara Indonesia yang ada di Eropa, khususnya Denmark,
Berinisiatif menggelar buka puasa bersama di KBRI Denmark di Copenhagen.
Kegiatan ini tentu saja menjadi pengobat rindu akan suasana Ramadan di kampung halaman.
Seperti yang dilakukan oleh Sri Saryani, warga negara Indonesia yang saat ini menetap di Copenhagen, Denmark.
Ia bersama warga negara Indonesia lainnya yang tergabung dalam Indonesian Muslim Society in Denmark.
Atau Komunitas Muslim Indonesia secara sukarela melakukan kegiatan buka puasa bersama.
Yang biasanya dilakukan setiap hari Sabtu.
Kegiatan ini sudah berlangsung lebih dari satu dekade.
Acara diawali dengan pengajian, buka puasa dengan takjil, sholat maghrib.
Makan besar dengan menu khas Indonesia dan juga sholat tarawih berjamaah.
Kegiatan pesantren kilat pun juga diadakan untuk meningkatkan pengetahuan Islam.
Bagi anak-anak muslim di Copenhagen dan sekitarnya.
Puasa dengan durasi 18 hingga 19 jam menambah kekompakan.
Warga negara Indonesia di negara itu.
Saat ini kita telah terhubung melalui Skype dengan salah satu warga negara Indonesia di Denmark, Sri Saryani.
Langsung saja kita sapa, ada di belakang saya posisinya ini.
Halo, selamat pagi waktu Indonesia Mbak Sri. Assalamualaikum, apa kabar ini?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kabar.
Sedang ya menggelar buka bersama yang kedua di Copenhagen.
Ini buka puasa kedua berarti sebenarnya jarak waktu antara Indonesia dan juga Denmark berapa jam ini ya?
Kalau musim panas sekarang ini 5 jam.
Kalau musim dingin 6 jam, ya.
Berarti ini baru saja berbuka puasa.
Nah, ini sepertinya ramai sekali.
Ini seluruhnya warga negara Indonesia atau ada campuran juga ini?
Mbak Sri? Di sini ya apa namanya, dominannya itu warga Indonesia.
Tapi juga kami mengundang ada kolega dari misalkan dari kampus.
Seperti teman dari Mesir.
Kemudian juga dari Swedia.
Dan ada beberapa dari negara tetangga.
Tapi kalau saya lihat di sini lagi makan.
Kalau makan biasanya ini menunya menu khas Indonesia.
Tadi sempat diberitahukan.
Sebenarnya apa sih yang menjadi menu khas yang dibikin ataupun dibuat?
Apakah ini semuanya dibuat sendiri atau justru mesan atau dikirim dari Indonesia langsung?
Di Copenhagen ini ada toko kita sebutnya toko Afgan.
Yaitu menyediakan produk-produk Indonesia.
Seperti sambal ABC, ada kecap bango, ada bumbu.
Banyak sekali ya produk-produknya.
Kalau ada yang rindu makanan Indonesia itu tidak sulit.
Oh, tidak sulit ya.
Berarti tinggal langsung masak aja.
Kalau Mbak Sri sendiri masak apa nih untuk berbuka puasa?
Kalau di rumah mungkin campur ya.
Ada masakan Eropa, ada masakan Indonesia.
Tapi sekarang ini Bapak Dubes, Bapak Ibnu Said yang menyediakan makanan.
Ini khas Indonesia.
Ada apa aja itu Mbak untuk hari ini?
Untuk hari ini ada apa saja menunya?
Wah, itu kesukaan saya.
Kacang hijau dan ketan hitam.
Tapi sejauh ini bagaimana sih Mbak untuk menjalankan ibadah puasa 18 hingga 19 jam?
Otomatis itu kan lama sekali ya dibandingkan dengan Indonesia yang hanya sekitar 13 hingga 14 jam.
Apakah ini memang murni 18 hingga 19 jam dilakukan atau justru mengikuti waktu Arab Saudi ataupun waktu Indonesia?
Mungkin saja begitu, Mbak?
Allah itu maha adil.
Jadi walaupun kita puasanya lebih panjang dari Indonesia.
Itu iklim di sini sangat sangat bersahabat.
Jadi udaranya sejuk.
Jadi tidak terasa kepanasan atau tidak terasa haus gitu.
Tapi kalau misalnya untuk kegiatan sehari-hari.
Apakah kalau misalnya untuk mencari tempat sholat ataupun tempat untuk berbuka puasa?
Kan ini hanya dilakukan kalau saya tidak salah tadi seminggu sekali ya, tiap hari Sabtu.
Tetapi apakah sulit nggak sih Mbak kalau misalnya kita di luar luar?
Kalau misalnya kita di sehari-hari begitu.
Apakah sulit untuk mendapatkan misalnya makanan ataupun untuk kita beribadah untuk di sana, Mbak?
Oh tidak, tidak sulit sekali.
Tinggal belanja aja ke toko Asia misalkan kalau mau ada kangkung.
Mau beli toge atau tahu, tempe, itu semua sudah ada.
Jadi rindu makanan Indonesia cukup terobati di sini. Simple.
Sedikit saja Mbak, kira-kira untuk keluarga yang ada di Indonesia.
Mungkin ada ucapan ucapan yang ingin disampaikan.
Silakan Mbak, kita sedang live soalnya ini.

mungkin ada ucapan atau ucapan
Ataupun kata-kata untuk menjelang Lebaran ataupun saat Ramadan ini untuk keluarga kerabat di Indonesia?
Ya, harapannya mari kita sama-sama mengejar Lailatul Qadar.
Sekarang adalah malam yang ke-20.
Jadi semoga kita bisa memanfaatkan 10 hari terakhir Ramadan ini dengan baik.
Dan semoga kita mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Taala.
Baik, terima kasih Mbak Sri Saryani sudah bergabung bersama.
Tentunya selamat berbuka puasa ya.
Semoga puasanya dilancarkan karena ini baru hari ke-18 puasa ya.
Kita masih lama masih untuk mendapatkan tentunya pahala begitu di bulan Ramadan ini.
Terima kasih Mbak Sri di Denmark.